Dan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid berada di Surabaya, Jawa Timur.
Ya, selamat siang Farid, apa perkembangan terkini dari pemeriksaan Agus?
Apakah sudah ditetapkan menjadi tersangka?
Ya, menurut pengakuan dari Kombes Pol Krisnamurti,
Di Rum Polda Metro Jaya, status dari Agus sudah tersangka.
Dan ini sudah sesuai dengan apa yang sudah diselidiki oleh polisi selama ini.
Karena dalam pemeriksaan yang dilakukan sejak kemarin malam.
Atau setelah Agus ditangkap di sebuah rumah makan di kawasan Jalan Mastrip.
Wilayah Surabaya Selatan. Agus mengakui seluruh dugaan yang dituduhkan kepadanya.
Termasuk apakah ada hubungan antara dia dengan korban yang dia bunuh kemudian.
Termasuk juga kenapa kemudian motivasi apa yang membuat Agus senekat itu membunuh.
Dan kemudian memutilasi korbannya.
Namun begitu, Krisnamurti enggan menceritakan jelas detail.
Bagaimana kemudian pembunuhan ini terjadi.
Namun dia mengklaim bahwa seluruhnya.
Apa yang sudah menjadi kesimpulan polisi.
Sudah diakui oleh Agus dan hari ini.
Sekitar pukul 12 tadi Agus sudah dibawa dari tahanan Polsek Tegalsari.
Tak jauh dari tempat Krisnamurti dan rombongannya menginap.
Dibawa ke Bandara Internasional Juanda untuk kembali.
Dibawa ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Karena yang menarik adalah.
Ditemukannya Agus atau tempat Agus bersembunyi adalah rumah makan Padang.
Ini identik dengan lokasi Agus ketika sebelum dia melakukan pembunuhan.
Yaitu dia bekerja sebagai penanggung jawab rumah makan Padang di Jakarta.
Polisi lagi mencari ini.
Apakah kemudian ada kaitan antara rumah
Kedua rumah makan ini.
Sehingga Agus ditengarai tidak.
Kemudian serta-merta dia datang ke rumah makan yang ada di Surabaya ini.
Pasti ada kesengajaan yang kemudian ini yang membuat polisi.
Merasa perlu memeriksa semua orang yang terkait dengan lokasi persembunyian Agus di Surabaya ini.
Terima kasih Miftah Farid atas informasi terkini.
Atas penangkapan Agus di Surabaya, Jawa Timur.
Ya, dan pelaku mutilasi sudah ditangkap.